Kami siang, kuasa hukum dan keluarga korban insiden penembakan Laskar FPI.
Senin dini hari lalu mendatangi Komisi 3 DPR RI.
Mereka meminta DPR membuat tim investigasi dan panitia kerja.
Agar kasus ini menjadi transparan dan hukum bisa ditegakkan.
Kuasa hukum keluarga korban Ahmad Mihdan menilai.
Tim investigasi diperlukan agar kasus hukum yang sedang berjalan bisa lebih terbuka.
Ia juga meminta institusi yang menangani kasus ini agar bertindak adil dan tidak memihak.
Tapi kita juga minta bahwa mestinya lembaga perlindungan saksi LPSK juga kita minta.
Bukan seperti hanya Komnas HAM ya, yang langsung melakukan reaksi.
Tapi LPSK juga kita minta untuk berperan aktif.
Supaya tidak liar ya, informasi-informasinya.
Sehingga masyarakat.
Secara luas bisa mendapatkan informasi yang objektif, transparan, dan.